Aku harus cepat sembunyi sebelum Mas Bram menangkapku.
Kacau semua kayak gini nih.
Kamu udah datang?
Emang lagi gak ada kelas ya?
Lagi nggak ada, Pak.
Kenapa kamu tadi kehujanan?
Yaudah Pak, kalau gitu saya mau ngeringin.
Sekalian ganti baju ya.
Yaudah, yaudah cepet. Ntar kamu masuk angin.
Iya Pak, makasih Pak.
Ini Pak jus stroberinya.
Pesen minuman kesukaannya Bu Ayu.

Aku harus cepat sembunyi sebelum Mas Bram menangkapku.
Parah.
Aku mau kamu jangan lagi masuk dalam hidupku, Far.
Aku udah bahagia bersama hidup sama orang lain.
Aku minta kau berhenti mengganggu keluargaku, Far.
Aku tuh kasihan tau nggak?
Ngeliat kamu seperti ini, nggak ada gunanya, tahu nggak?
Dan soal anak itu.
Kamu gak usah konyol dengan mengatakan kalau anak itu adalah anakku.
stop semuanya far
Maaf, HP-nya ketinggalan.
Selamanya kamu tak akan tenang, Bram.
Dan aku akan pastikan itu.
Kamu harus semangat ya, Meka.
Untuk mendapatkan pinjaman uang.
Kau pasti bisa.
Daripada di rumah bikin sumpek.
Ketemu si Aida melulu.
Mendingan jalan-jalan sama Salma.
Motor siapa nih orang?
Kok dia berhenti sih?
Jangan-jangan janjian di situ lagi.
Centil amat pakai ngerapin rambut segala.
Mending sama Salma.
Aida ikutin gua.
Jangan sampai dia ngegepin gue sama Salma.
Bisa hancur nih dunia nih.
Aduh, gimana ya?
Kalian ini gimana sih?
Bisa naik sepeda?
Bisa, Bu, tapi tadi nggak sengaja, Bu.
Jadi sakit kan?
Mana sih Bang?
Wah, ini jangan-jangan.
Sengaja lagi dia kayak gitu, biar dia bisa kabur. Emang ngeselin.
Aduh, punya laki begitu amat sih.
Ini ke mana nih?
Kenapa gue bisa salah hitung ya?
Rugi kan bulan ini gua.
Bulan ini tuh saya rugi besar, saya salah hitung.
Mau minta cuti lagi? Iya.
Aduh, Meka, please ya, jangan sekarang. Saya lagi pusing.
saya permisi dulu ya
Gimana, Nak? Kamu dapat pinjamannya?
Mereka masih nyari, Bu.
Tapi insya Allah pasti dapat.
Ini Meka lagi kerja.
Ya udah, nggak usah dipaksain ya, Nak.
Tapi nanti pulang kerja kamu pulangin ke sini ya.
Kalau misalkan aku pulang.
Karena ibu selalu sedih ngeliat aku sama Kak Aida bertengkar.